Komnas HAM telah memberikan rekomendasi kepada kepolisian perihal kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Polisi berjanji akan menindaklanjuti rekomendasi yang telah diberikan oleh Komnas HAM.
Berikut pernyataan lengkap dari Irwasum Polri Komjen Pol Agung Budi Marioto.
Rekomendasi kepada kami, Polri, terutama Bareskrim karena selalu penyidik.
Dan tentu Polri akan menindaklanjuti apa-apa yang direkomendasikan Komnas HAM.
Untuk kita lakukan penyidikan sampai dengan di persidangan.
Irwasum Polri Komjen Pol Agung Marioto menegaskan dalam rekomendasi Komnas HAM.
Menyimpulkan tidak ditemukannya unsur kekerasan maupun penganiayaan dalam peristiwa pembunuhan Brigadir Yosua.
Salah satu rekomendasi dari Komnas HAM juga menyimpulkan.
Rekomendasi dari Komnas HAM menyimpulkan tidak ada tindak pidana kekerasan ataupun penganiayaan.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, dari rangkaian pembunuhan tersebut,
Adanya kejahatan atau tidak pidana obstruction of justice.
Yang kebetulan oleh penyidik.
Tim sus juga sedang dilakukan langkah-langkah penanganan terhadap.